Oh, mau diantar? Eh, tadi kan Neng Laras sudah bilang, nggak usah, mau lewat gang aja. Iya, Kang.
Saya tahu. Tapi mau ditemenin lewat gangnya? Gak usah Kak Cimot, kan lagi main catur. Nggak apa-apa kok.
Bang, saya lagi nggak ngojek. Kalau nggak ngojek, kenapa berhenti? Nih, lagi benerin ginian, takut.
Jadi lu baru sebulan kenal si Tini? Iya, Beh. Tarik, Man.
Tarik, Man, tarik. Tarik, tarik. Terus, terus, terus. Op, op, op, op, op, op.
Berarti gue juga mesti begitu, Din.
Nemuin keluarga si Mae.
Biar gue cepet disuruh kawin.
Ya elah be.
Ya kagak bisa begitu juga kali, Be.
Ntar buat buka puasa masak apaan, Yan?
Paling yang ada aja, Mak.
Oh, seperti itu.
Mama masak apa, Mak?
Emak mau masak sarden.
Wah, pastinya enak ya, Mak.
saya udah lakuin
Lama gak makan sarden.
Sama, emak juga.
Lu tau kagak, Man?
Gua sama si Mae kenal tuh udah lama.
Lu sama si Tini kenal cuma sebulan.
Hampir 60 tahunan dah. Dari gua sama si Mai masih kecil. Sekarang juga masih kecil. Edin, lu jawab.
Aja gua ngomong. Maaf, Be. Waalaikumsalam. Ini nanasnya, Mak. Lu kagak minta yang jual buat ngupasin? Enggak.
Mak. Biar saya aja, Mak, yang ngupas nanasnya. Untung ada lu.
Itu belanjaan gua ya? Iya, saya tahu. Ini semua balikin Bang Ojak. Lah, lo tahu itu belanjaan
Gua? Ya tahu. Ya kalau tahu ngapa ngasih tahu? Kan tadi saya udah manggil abang, kamu cuma noleh doang.
Pur, jalan lagi atuh Pur, jangan tidur lagi.
Gue nggak tidur. Tadi tidur ah.
Lagi ngapain ini teh? Masya Allah, Pak. Entis kirain teh Haji Sodik ah.
Ulu, ulu, memangnya bapak teh mirip kayak Haji Sodik?
Segitu aja berat.
Kan lagi puasa.
Apa? Apa sih? Ah, kamu minta dibantuin ya, Pur. Ah, curang. Lu juga tadi dikasih tahu. Enggak. Iya. Berisik.
Banyakan ngomongnya daripada mainnya. Mendingan.
Pulang sebentar lagi juhur. Bapak mau entis anterin? Nggak.
Lagi beberes belanjaan.
Ntar aja. Sini dulu, bantuin bikin kue.
Sekalian bawain mentega sama terigunya.
Ya emak, kenapa nggak dari tadi sekalian?
Eh, Neng Laras. Mau diantar, Neng?
Gak usah, Kang. Mau lewat Gang Senggol aja, mau ke rumah temen dulu.
Oh. Mau diantar?
Eh, tadi kan Neng Laras sudah bilang, nggak usah, mau lewat gang aja.
Iya, Kang, saya tahu.
Tapi mau ditemenin lewat gangnya.
Gak usah Kak Cimot, kan lagi main catur.
Ah, kelamaan lu udah nah.
Pur, nanti dulu atuh.
Ya udah taruh.
Tadi ini di mana?
Bang, emang palanya disikut?
Ya itu kan buat pahala.
Sama apanya?
Kalau puasa emangnya masih kuliah?
Tinggal dua mata kuliah.
Ujian, libur deh.
Ih, tidurnya lama dong.
Asik, bisa jalan-jalan.
Soalnya Laras ambil SP.
SP. SP itu apa?
Emangnya Kak Cimot tahu semester pendek itu apa?
Mbak Laras mau ke mana?
Mau ke kampus.
Tapi mau ke rumah temen dulu.